Sekolah Dasar Negeri 4 Menteng Palangkaraya, Kalimantan Tengah terbakar pada Jumat siang.
Beruntung saat terjadinya kebakaran tidak ada aktivitas belajar mengajar.
Penyebab kebakaran diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik pada salah satu ruangan kelas.
Sebuah sekolah dasar di Palangkaraya, Kalimantan Timur terbakar Jumat siang.
Besarnya kobaran api ditambah banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat melenyapkan bangunan sekolah.
Setidaknya 5 ruangan, baik ruangan guru, ruangan kepala sekolah, serta 3 ruangan kelas siswa ludes terbakar.
Beruntung saat terjadinya kebakaran tidak ada aktivitas belajar mengajar karena jam pelajaran sudah selesai hingga tidak ada korban jiwa. Ada depan masjid. Melihat asap jebol, langsung saya sabar bapak ini kan, Pak, ada asap. Dari bagian atas apa gimana? Kurang tahu juga dari mana api sudah jadi api sudah. Jadi api sudah. Terus bapak lewat tadi ya? Sama bapak nih, Pak lewat. Puluhan pemadam kebakaran pemerintah Kota Palangkaraya yang dibantu pemadam swakarsa masyarakat serta sebuah mobil.
beruntung saat terjadinya kebakaran diduga berasal dari hubungan pendek arus listrik pada salah satu ruangan kelas
Samsudinur, Palangkaraya.